Jadi Mbak Mirna jatuh cinta beneran gak sama Pak Riza? Nggak tahu.
Mau ke toilet lagi, kok cuci buka lagi. Nggak apa-apa.
Wudhu sekalian, Mbak. Basah baju Bobo ayo. Iya. Punya teman aneh banget, jatuh cinta cuci muka.
Jadi.
Hutan. Rena tahu kan hutan? Tahu, Pak. Banyak apanya? Banyak binatangnya, Pak. Selain binatang banyak.
Apanya? Banyak pohon. Nah, di hutan banyak pohon. Bahkan singa pun itu jadi nyaman di hutan. Siang.
Hari pun menjadi sejuk di hutan karena pohon yang kayak tadi Papa bilang menjadi kuat, menjadi bintang.
Ataupun menjadi besar itu tidak perlu diperlihatkan. Kalau kamu kuat, kalau kamu hebat, kalau kamu adalah.
Bintang. Biar orang lain yang sadar sendiri.
Oh gitu ya, Pak. Iya sayang. Apalagi ini ngomongin pentas drama ya. Yang penting Rena tunjukkan yang
Terbaik di sana. Meskipun jadi pohon, berikan rasa kejujuran menjadi pohon. Nanti pastinya.
Akan paling menarik perhatian sendiri kalau Rena memang jujur. Tapi kalaupun jadi singa juga nggak.
Masalah. Tapi kalaupun Rena mau jadi singa, jangan punya niatan untuk menyombongkan diri. Jangan punya.
Niatan untuk pamer kalau memang punya kekuatan yang hebat singa itu. Karena apa? Karena nggak bagus.
Pamer sama orang itu nggak bagus. Singa pun, meskipun sebutannya raja hutan, banyak binatang yang takut.
Tapi singa pun juga nggak punya niatan untuk nakut-nakutin binatang yang lain. Tapi binatang.
Yang lain itu yang memang takut sendiri sama singa. Meskipun singanya diem. Begitu. Ya. Iya, Pak. Nanti aku.
Harus. Satu lagi pesan Papa. Menjadi apa pun, Rena harus jadi pohon, atau Rena harus jadi batu, atau Rena jadi
Apa pun itu perannya, harus diterima dengan lapang dada, harus ikhlas. Karena kalau nggak ikhlas, nanti.
Akan benturan. Hatinya Rena nggak mau, tapi Rena dipaksakan jadi ini, jadinya nggak bagus nanti. Ya.
Kayaknya gue tuh butuh diademin, butuh ditenangin. Air kan udah bikin tenang ya. Emang Pak Riza ngomongnya nyembur, muncrat kan enggak? Pakai payung lah.
Lu mah bukan, aduh, gue juga gak ngerti ya. Dia tuh kalau ngomong tuh bikin, hah, gue bisa jantungan. Gue juga.
Puyeng, Ki, gimana gue bisa kayak begini, Ki? Nah, itu dia. Itu dia yang namanya jatuh cinta.
Lu apaan sih ah? Cinta, cinta, cinta mulu. Gue kagak cinta, Ki. Gue kagak cinta. Kagak ada tuh.
Di kamus gua enggak. Lagi pula kayaknya Pak Rijal sama gua umurnya tuaan gue deh. Malu.
Umur. Ah, elah. Eh, malah itu cinta itu tidak memandang umur, Mbak Mirna. Mau muda, mau tua, mau setengah.
Mateng. Apalagi kan ini case Mbak Mirna adalah suka sama berondong. Oh, tantangan baru sayang.
Ya enggak sih, dapat berondong. Mbak Mirna nggak boleh kayak gitu. Orang niatan baik kok ditolak.
Tanya main tangan, ngomong kasar, atau enggak berani ngebentak dikit aja ke Mbak Mirna, lapor ke Kiki, langsung tak.
Namanya Pak Riza itu, tak ucap lo ke jurang kalau perlu. Pokoknya lawan Kiki deh kalau sampai.
Mbak Mirna sakit hati bilang ke Kiki. Makasih ya, Ki. Kiki udah jadi sahabatnya.
Miss Kiki udah jadi adiknya Encus. Miss Kiki udah jadi tempat.
Curhatnya Encus mati ya. Oh. Udah dong, jangan sedih-sedih lagi dong. Sama-sama, kan kita saling melindungi. Kalau ada yang
Gangguin Kiki juga bilangnya aku ya. Iya, jadi Mbak Mirna jatuh cinta beneran gak sama Pak Riza? Nggak tahu. Udah dong, jangan kenceng-kenceng dong. Iya.
Semoga doa kalian ini.
Diijabah sama Allah ya, Nak.
Ada papa.
Ada mama.
Reina dan Askara.